Enggak capek.
Pasti capek, aku pijitin ya.
Enggak.
Justru yang capek kan kamu, kamu yang ngantor kok.
Aku sih dari tadi di rumah aja.
Ay, aku capek banget loh.
Kamu mau gak sih?
Di sebelah sini tuh pegel banget.
Baju-bajunya bagus-bagus banget.
Gue jadi pengen nikah deh.
Jadi lo tetap sama rencana lo semula?
Lo nikah sama Chris sebentar.
Terus akhirnya lo nyeraiin Chris.
Gue udah punya dokumen pengalihan hak waris dari kakek ke gue.
Jadi setelah nikah,
Gue tinggal minta tanda tangan dia di atas materai.
Ini adalah contoh kartu undangan.
Untuk pernikahan kamu sama Luna.
Aku punya perasaan.
Kalian akan menjadi pasangan yang berbahagia.
Bahagia.
Pernikahan ini.
Tapi Pak. Loh, loh, loh, loh.
Kau masih panggil papa?
Justru saya melihatnya.
Saya ngelihatnya justru.
Tampaknya Luna tuh nggak senang sekali nikah dengan saya.
Justru itu adalah tugas kamu.
Untuk meyakini dia bahwa kamu bisa.
Membuat dia bahagia.
Ada satu hal yang perlu kamu ingat.
Apa itu, Pak?
Luna adalah cucuku.
Dia mewarisi bakatku untuk mengatur strategi.
Dia tidak akan menyerah begitu saja.
Dalam segala hal yang dialami.
Kamu harus berhati-hati dalam menandatangani apa saja.
Siap, Kek, siap.
Saat-saat yang nenek nanti-nantikan.
Yaitu pernikahan kamu, Kris.
Kamu sekarang sudah dewasa.
Kamu bakal menjadi seorang suami.
Dan bakal menjadi seorang ayah.
Yang bakal dilahirkan oleh istri kamu.
Kalau sewaktu-waktu nenek dipanggil oleh Tuhan.
Nenek itu tidak akan menyesal.
Nenek nggak boleh ngomong gitu ah.
Pamali tau gak sih?
Aduh, Mama seneng banget deh, Luna.
Pada akhirnya kamu mau menikah.
Aduh, Mama tuh norak sekali ya.
Gak usah berlebihan kayak gitu.
Orang pernikahan ini kan cuma sandiwara aja.
Masa mama nggak ngerti sih?
Kalau kamu emang nggak mau,
Kenapa mau menikah dengan Kris?
Ya kalau bukan karena untuk mendapatkan warisannya kakek.
Aku juga gak mungkin mau nikah sama.
Ya ampun, Luna.
Jadi kamu mau menikah hanya karena
Saya terima nikahnya.
Gunawan Sastra Negara dengan mas kawin.
Seperangkat alat sholat dan perhiasan emas seberat 15 gram dibayar tunai.
Akhirnya kawin juga, akhirnya kawin juga, Ma.
Satu tanggung jawab lagi sudah telat.
Bentar lagi kita punya cucu, Ma.
Tapi aku kok khawatir ya lihat kelakuannya Luna.
Kenapa lagi sih, Ma?
Kan memang begitu orangnya.
Sekarang ini dia udah nikah.
Seharusnya mama itu lebih tenang.
Ini kok malah jadi bingung.
Papa nggak tahu sih apa yang diomongin Luna sebelum dia menikah.
Perkawinan ini cuma sandiwara.
Mau jadi gak enak deh sama Chris.
Dia itu kan kayaknya pemuda yang baik-baik sekali.
Udahlah, urusan anak muda biar aja mereka yang selesaikan sendiri.
Kita ini orang-orang tua.
Jangan terlalu ikut campur.
Biar malam pertama kita lebih berkesan.
Aku mau kasih pengharum ruangan dulu ya.
Sekarang saatnya.
Dia harus tanda tanganin surat pernyataan pengalihan hak warisan.
Setelah itu, besok gue bebas.
Tanda tangan dulu deh.
Ini bunga untuk kamu.
Ari Kris ka mana?
Mereka kan pengantin baru.
Masih dalam masa-masa.
Gimana? Hah? Gak tahu. Emang lu gak
Lihat film ituan?
Ya udah, abis ini lo ikut ke apartemen gue.
Sepak bola. Sejak kapan sepak bola itu ada CD-nya? Coba sini lihat. Ini rekaman, ini. Ini coba lihat. Ini pertandingan.
Itu Zimbabwe lawan Arab katanya.
Rame. Sayang. Oh iya. Kenapa, Lun? Sini deh. Sini. Iya. Sini. Sini ya. Ikut aku. Duduk yuk. Capek ya? Enggak capek. Pasti capek. Aku pijitin ya.
Justru yang capek kan kamu, kamu yang ngantor kok.
Aku sih dari tadi di rumah aja.
Ay, aku capek banget loh.
Kamu mau gak sih pijitin pundak aku?
Aduh, di sebelah sini tuh pegel banget.
Enak banget, kamu emang jago banget ya.
Ah, ambil bolpen deh. Iya, bolpen.
Di mana ya?
ini loh ball pen
Tanda tangan dulu.
Eh?
Cukup.